Kalau ada yang menawarkan Anda untuk makan bakso seberat setengah kilogram secara gratis,
Kira-kira apa reaksi Anda?
Kalau si pura-pura pasti bakal mikir dulu, walaupun dalam hati nggak nolak sama sekali.
Tapi kalau tawarannya ditambahkan jadi makan bakso gratis dan dapat uang.
Udahlah, gak usah pura-pura lagi.
Hal itulah yang sepertinya dilakukan oleh para peserta lomba ini.
Tujuh orang peserta ini berkumpul di salah satu warung bakso di Desa Sosopan, Kabupaten Labuhan Batu.
Untuk bersaing satu sama lain demi mendapatkan hadiah uang tunai jutaan rupiah.
Acara ini digelar untuk memperingati berdirinya usaha bakso tersebut.
Dan juga sebagai ajang mempererat tali silaturahmi antar pihak warung dan pelanggan.
Kemarin kan kita daftar, katanya ada bakso ayam, rupanya kemarin bakso sapi.
Kita udah mau nolak juga.
Cuman ah, coba-coba, kita udah jauh dari Cikampak kita.
Nah, udah jauh, ya kita coba juga lah.
Mau nggak mau, itu aneh aromanya tadi aja udah mau nembak kan.
Paksa aja lah.
Dalam lomba ini peserta bernama Irfan berhasil keluar sebagai pemenang.
Yang berhasil menghabiskan bakso dengan catatan waktu 3 menit 45 detik.
Habis makan bakso setengah kilogram,
Enaknya jangan main para layang ya seperti mereka.
Soalnya kalau kekenyangan terus kena angin sepoi-sepoi.
Nggak mau kan tidur pas lagi di ketinggian?
Ini adalah kejuaraan terbuka para layang yang digelar di Desa Nogosaren,
Kecamatan Gatesan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Perlombaan ini diikuti 58 orang peserta dari 8 provinsi.
Selain itu juga ada.
Atlet asal Swiss yang ikut berpartisipasi.
Ini adalah kali pertama ajang ini digelar.
Selain untuk memperkenalkan Gunung Gajah sebagai salah satu venue olahraga para layang,
Ajang ini juga diharapkan dapat membangkitkan perekonomian setempat.
Dan rencananya akan rutin diselenggarakan.
Kami desa wisata Nogosari nanti ini.
Ke depannya dijadikan desa wisata Dirgantara.
Nogosari, Kabupaten Semarang.
Harapan kita ada event-event.
Kaitannya dengan para layang.
Ini menjadi event tahunan yang ada di Kabupaten Semarang.
Salah satunya tempatnya di Desa Nogosaren ini.
Dengan kembali bergairahnya pariwisata.
Diharapkan berdampak pada pemberdayaan perekonomian.
Yang dapat menambah kesejahteraan warga setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.